Kementerian Kesehatan mengakui ada kelemahan dalam melakukan pengawasan fasilitas kesehatan sehingga muncul kasus vaksin palsu.
Kelemahan ini akhirnya menjadi celah oknum tidak bertanggung jawab untuk mengeruk keuntungan.
Berapa nilai industri vaksin anak-anak tidaklah kecil. Kita lihat berapa harga rata-rata vaksin yang dipalsukan dalam bandrol harga vaksin anak.
Kita lihat dulu untuk vaksin anak yang wajib, karena memang untuk vaksin anak-anak ini ada yang wajib dan juga ada yang merupakan saran dari para dokternya.
Kita lihat dulu, ini adalah vaksin dasar yang gratis diberikan di imunisasi di Posyandu, Puskesmas dan juga di rumah sakit pemerintah adalah vaksin dasar seperti hepatitis B, kemudian juga polio, ada DPT HIB HB, kemudian juga ada vaksin BCG dan juga vaksin campak.
Kelima vaksin ini merupakan vaksin wajib sehingga anak-anak balita ini wajib mendapatkan vaksin ini dan diberikan gratis oleh pemerintah.
Kemudian ada 9 vaksin sebenarnya, ada sejumlah vaksin lainnya yang disarankan.
Disarankan oleh para dokter. Seperti misalnya yang pertama adalah vaksin Haemophilus influenza dengan harga, kita sekarang lebih fokus kepada harga-harganya untuk melihat seberapa besar sebenarnya nilai industri dari vaksin anak.
Kita lihat untuk yang pertama Haemophilus influenza dengan harga 275.000 satu kali vaksin.
Ini melindungi anak dari virus Haemophilus influenza.
Kemudian yang kedua adalah Infleza, ini dengan harga Rp200.000.
Kemudian yang ketiga adalah vaksin pneumokokus atau PCV, ini mahal, harganya sebesar Rp550.000.
Ini digunakan untuk melindungi dari meningitis, kemudian juga pneumonia dan infeksi telinga dengan harga Rp550.000 satu vaksinnya.
Kemudian vaksin selanjutnya yang disarankan oleh para dokter adalah vaksin tifoid dengan harga Rp200.000 satu vaksinnya.
Fungsi dari vaksin ini adalah untuk melindungi dari bakteri Salmonella.
Tipi yang menyebabkan demam tifoid atau tifus.
Jika kita lihat saja, kita ambil yang paling mahal saja, seperti misalnya adalah vaksin PCV sebesar Rp550.000 untuk satu kali vaksin.
Dan juga ada beberapa vaksin bahkan yang disarankan oleh para dokter untuk dilakukan dalam beberapa kali selama anak itu dalam usia rentang tertentu.
Kita ambil saja contohnya misalnya untuk PCV, misalnya disarankan untuk 3 kali dalam masa balita.
Sehingga yang perlu dikeluarkan oleh para
Orang tua kepada anaknya yaitu sebesar lebih dari Rp1,5 juta.
Itu baru vaksin, satu vaksin.
Bayangkan jika keempat vaksin ini juga diwajibkan paling tiga hingga 4 kali dalam rentang waktu 0 hingga 5 tahun.
Berapa banyak kocek yang harus dikeluarkan oleh para orang tua untuk memvaksin anak-anaknya.
Sehingga besarnya industri inilah, nilai industri inilah yang juga akhirnya membuat para oknum tidak bertanggung jawab.
Dan juga tentunya pelemahan dari pengawasan oleh Kementerian Kesehatan yang sudah diakui.
Oleh Kementerian Kesehatan ada pelemahan dari pengawasan obat-obatan juga vaksin anak khususnya.
Inilah juga akhirnya diambil celah oleh para oknum yang tidak bertanggung jawab.
Kita ke vaksin selanjutnya yang juga masih merupakan vaksin yang disarankan para dokter kepada anak-anak.
Itu imunisasi tambahan rekomendasi dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Yang pertama adalah vaksin varicella.
Ini seharga Rp400.000.
Di sini juga bukan hal yang murah untuk.
Vaksin ini dan varicella ini digunakan untuk melindungi dari cacar air.
Kemudian vaksin yang kedua adalah vaksin, maksud saya vaksin untuk yang ke.
Ini melindungi dari human papillomavirus yang menyebabkan kanker mulut rahim.
Kemudian yang ketiga adalah measles, mumps, dan rubella.
Ini sebesar Rp180.000.
Kemudian ada rotavirus.
Dan juga ada hepatitis A yang melindungi tentunya dari penyakit hepatitis A.
Sementara untuk rotavirus ini digunakan tadi untuk mencegah sejumlah penyakit.
Kita lihat lagi, kita bandingkan.
Jika seorang anak melakukan seluruh vaksin, berarti ada total 9 vaksin.
Bayangkan jika kembali saya ambil satu contoh yang paling mahal saja.
Jika dilakukan paling tidak sebanyak 3 hingga 4 kali.
Dalam rentang umur 0 hingga 5 tahun.
Berapa banyak kocek yang harus dikeluarkan oleh para orang tua.
Itu jika kita kalikan 650.
Jika dikalikan 4 ini bisa lebih dari 2 juta rupiah untuk satu vaksin.
Sementara tadi ada 9 vaksin yang disarankan oleh Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Yang harus diberikan untuk para anak.
Dan bayangkan berapa uang yang harus dikeluarkan oleh para orang tua.
Dari umur 0 hingga 5 tahun kepada anak-anaknya.
Jika memang 9 vaksin ini diberikan.
Walaupun ini juga merupakan hanya tambahan rekomendasi dari industri dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Sehingga memang bukan angka yang kecil untuk industri dari vaksin anak di Indonesia.
Karena satunya saja bisa seharga 400 ribu.
Dan satu vaksin itu juga bisa dilakukan berkali-kali.
Selama anak hingga umur 5 tahun.
Dan dari temuan akhirnya dari kesembilan vaksin tersebut.
Ada temuan yang dilakukan oleh BPOM yang akhirnya dipalsukan.
Dan juga akhirnya sudah disebutkan sejumlah rumah sakit.
Yang akhirnya menjual dan juga menggunakan vaksin palsu.
Ini adalah yang dipalsukan.
Salah satunya ditemukan adalah Tripacel Sanofi Pasteur.
Ini adalah vaksin Tripacel.
Yang dikeluarkan oleh produsen Sanofi.
Produsen Sanofi Pasteur seharusnya mengandung toksoid difteri.
Ditemukan di Bekasi.
Ini justru mengandung antigen pertusis.
Dan juga di Ciledug berdasarkan hasil uji.
Mengandung Na dan CI serta vaksin hepatitis B.
Sehingga memang kandungannya sendiri yang seharusnya tidak dimiliki oleh vaksin Tripacel.
Yang dikeluarkan oleh Sanofi Pasteur ini ternyata sudah berbeda.
Dan juga sudah dioplos seperti itu oleh oknum oknum yang tidak bertanggung jawab.
Sehingga isinya pun juga sudah berbeda.
Dengan isi yang berbeda juga tentunya akan mengubah dari fungsi vaksin itu tersendiri.
Kemudian vaksin lagi yang ditemukan oleh BPOM yaitu Pediacel.
Lagi-lagi dikeluarkan oleh Sanofi Pasteur.
Yang seharusnya mengandung toksoid difteri, toksoid tetanus dan juga vaksin aseluler.
Pertusis dan vaksin polio.
Dan berdasarkan hasil uji ini justru mengandung vaksin hepatitis B.
Ini yang ditemukan di Klender, Jakarta Timur.
Dan juga serum anti tetanus Biosat produksi Bio Farma.
Ini juga ditemukan kasusnya untuk vaksin palsu adalah produsen dari Bio Farma.
Ditemukan oleh BPOM di rumah sakit.
Yang seharusnya mengandung serum anti tetanus.
Dan berdasarkan hasil uji justru mengandung Na dan Ci.
Ini ditemukan di Rumah Sakit Pamulang, Tanggerang Selatan.
Jika kita lihat memang angka dari untuk vaksinasi anak ini bukanlah angka yang kecil.
Kita harapkan saja pengawasan obat-obatan dan makanan.
Ini khususnya vaksin anak di tanah air bisa lebih ketat setelah munculnya kasus vaksin palsu.
Karena jika tidak, tidak hanya industri saja.
Orang tua dan para korban yang dirugikan.
Namun masa depan bangsa bisa terancam.
Karena hal ini menyangkut anak-anak yang merupakan generasi.